Enggak, ini aneh banget mas gunanya.
Terus tiba-tiba dia bilang katanya udah gak bisa lagi.
Soalnya dia selama ini.
Bukan selama ini, maksudnya yang kemarin itu.
Sama orang. Makanya El bisa nyanyi di cafe itu.
Berarti dia itu orang suruhan.
Ya harusnya gitu.
Gitu sih yang dia bilang, makanya El bingung banget.
Emangnya kira-kira siapa yang?
Ibu cuman kecapean aja.
Kamu tahu nggak, El?
Hari ini ibu tuh maraton.
Ada meeting, kerjaan kantor banyak.
Jadinya ibu kecapean.
Tapi kamu tenang aja.
Ibu istirahat juga udah enakan.
El cuma mikirin El doang.
Sampai gak mikirin ibu.
Kejadian sekarang ini.
Sayang, ya ampun.
Ibu malah gak kepikiran.
Kok. Pasti hati kamu juga lagi kacau kan?
Tapi kamu tenang ya sayang.
Semua masalah pasti ada jalan keluarnya.
El bakal berusaha cari kafe lainnya, Bu.
Jadi El bisa bantu ibu deh.
Buat bayar penalti.
Iya, terserah kamu.
Pokoknya ibu dukung setiap apa yang kamu lakukan.
Ibu jadi ingat.
Dulu kan kamu pernah ditawarin sama.
Yang waktu kamu sama si botol kecap.
Kali aja dia bisa bantu kamu.
Saya mau menawari Mbak Michelle.
Untuk menjadi singer tetap.
Di salah satu kafe rekanan saya.
Dan setiap kali perform.
Mbak Michelle akan mendapatkan honor sebesar.
Bentar, El ambil HP.
jangan lupa subscribe channel ini

Aduh, aku harus gimana ini?
Ternyata pengganti Michelle itu si Mike.
Nambah lagi deh satu orang yang mau belaga jadi malaikat buat si Michelle.
Terima kasih semuanya.
Oke juga sih langkahnya.
Pasti dibalik aksinya ini ada niatan biar Michelle balik lagi simpatin sama dia.
Kayaknya gue emang harus secepatnya deh kerja sama dengan Mike daripada sama Aldino yang gak bisa diandelin itu.
Ya, halo, selamat malam.
Masa masnya lupa?
Ini saya Michelle yang dulu Mas nawarin buat nyanyi.
Ini Michelle yang viral itu kan ya?
Memangnya ada apa Michelle hubungi saya?
Gini Mas Juna, saya mau minta tolong buat cariin.
Cafe lagi buat live perform, bisa nggak?
Saya sudah tidak urusi soal itu lagi.
Memang sebelumnya saya mengurusi bagian itu buat kamu.
Karena saya dimintai tolong seseorang dengan imbalan ya yang lumayan bagus.
Hah? Mas dibayar?
Jadi Mas itu bukan EO khusus live perform buat nyanyi itu bukan?
Saya memang bekerja di EO.
Tetapi saya tidak ngurusi di bidang live performnya.
Saya terima kerjaan itu.
Soalnya kerjanya cuma gampang.
Saya tinggal menghubungi dan ngebujuk penyanyi yang sedang viral.
Sampai mereka tekan kontrak.
Terus Mas masih berhubungan sama yang nyuruh?
Iya, saya tinggal laporan saja kalau kerjaan saya sudah selesai.
Dan tugas saya cuma sampai di situ saja.
Sorry banget kalau boleh tahu yang bayar Mas Juna siapa ya?
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di
Ada apa sih?
Enggak, ini aneh banget mas bunganya.
Kan tadi El telpon.
El minta buat nyariin cafe biar El bisa live perform.
Terus tiba-tiba dia bilang katanya udah gak bisa lagi.
Soalnya dia selama ini.
Bukan sama ini, maksudnya yang kemarin itu.
Berarti dia itu orang suruhan.
Ya harusnya gitu.
Gitu sih yang dibilang.
Emangnya kira-kira siapa yang nyuruh dia ya?
Nah, itu dia.
Tadi El tanya malah mati hpnya.
Mike adalah my sunshine.
Mike bener-bener dikirim Tuhan.
Bucin gue selama ini gak sia-sia deh.
Gantinya bikin hati gue makin ambyar.
Mbak, geseran dikit, Mbak.
Nggak kelihatan, Mbak.
Mbak, saya kan udah jajan juga di sini.
Pak, geseran dikit bisa gak sih?
Rumahnya udah migrasi ke sini apa gimana sih, ha?
Tadi katanya enak badan.
Sini dulu duduk yang manis.
Lo tuh sebenarnya ada niat busuk apa sih di belakang gue?
Katanya gak enak badan tau-tau sampai di sini.
Rin, jangan netting dulu dong.
Ya kali gue ada niat jahat sama lo. Ya.
Lo kan bestie gue.
Lo lihat sendiri kan kalau Mike gantiin posisi Michelle.